Menikmati nasi Padang dengan aneka lauknya tentunya bukanlah hal yang sulit di Jakarta.
Dalam seporsi nasi Padang terdapat lauk pilihan, gulai nangka, sambal hijau, daun singkong rebus, dan siraman kuah santan.
Beginilah cara umum menyantap nasi Padang.
Namun berbeda dengan rumah makan Padang yang lain.
Warung makan Padang Rinai Pambasuah Luko di Rusunawa Pasar Rumput, Jakarta Selatan ini memiliki lauk yang cukup unik dan langka.
Rumah makan berdiri sejak 1996 ini menawarkan lauk seperti dendeng batokok bakar.
Ini merupakan menu andalan rumah makan Padang ini.
Daging dendeng yang lazimnya digoreng di rumah makan ini dibakar.
Proses membuatnya melewati 4 proses pemasakan.
Daging sapi bagian paha ini diiris, diolesi bumbu, didiamkan selama
sebabnya dendengnya tidak bisa dikosong
Sebelum dipotong dan dibakar.
Dendeng batokok bakar disajikan dengan cabai hijau kukus, bawang merah mentah, dan minyak kelapa yang dibuat sendiri.
Selain dendeng batokok, rumah makan Padang ini memiliki menu jengkol cabai merah, gulai gajebo yang juga tidak kalah uniknya.
Indonesia sudah penuh ya makan Padang, bahkan dunia ada.
Jadi saya sengaja membuat masakan Padang yang langka dibuat orang.
Seperti dendeng batokok, gulai gajebo.
Dendeng basah, pun dendeng balado.
Jadi kita berusaha mempertahankan supaya rasa selalu sama dengan puluhan tahun yang lalu.
Pertama rasa, kedua harga juga terjangkau.
Jadi kalau saya merasakan masakan Padang yang otentik ya katanya, ini nggak saya temukan di tempat yang lain.
Dari kawasan Pasar Rumput kita beralih ke kawasan Pasar Mayestik.
di sini terdapat rumah makan padang yang berdiri sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Rumah Makan Padang Sepakat namanya.
Restoran ini salah satu rumah makan Padang tertua di Jakarta.
Rumah makan yang terletak di dalam Pasar Mayestik ini memiliki menu yang tidak kalah unik.
Sejak dulu rumah makan Sepakat memiliki menu khas gulai gajebo.
Menu masakan ini sudah jarang ditemui di Jakarta.
Hingga sekarang, cita rasa menu khasnya tidak pernah berubah.
Ya, kita harus jaga kualitasnya, bumbu-bumbunya jangan dikurang-kurangin.
Itu yang utama. Insya Allah masih sama.
Rasanya mungkin ya, rasanya dari dulu sampai sekarang nggak beda, nggak robah-robah gitu, tetap.
Iya, terus seperti itu, menjaga kualitasnya ya. Dan harganya juga nggak terlalu mahal.
Pandemi membuat pengusaha rumah makan berputar otak untuk tetap bisa bertahan hidup.
Lain halnya dengan rumah makan lainnya yang mencoba membuat inovasi baru.
Kedua rumah makan ini bertahan dengan kekhasan menunya dan mempertahankan kearifan lokal Sumatera Barat.
Randy Putrama, Arief Tidiawan, Wahyu Ramadan, Jakarta.